Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyatakan Kementerian Perdagangan siap memberikan informasi yang diperlukan.
Serta menghormati dan mendukung proses hukum yang dilakukan Kejaksaan Agung.
Dukungan ini terkait kasus dugaan gratifikasi dan suap pemberian izin persetujuan ekspor minyak goreng.
Yang turut melibatkan Direktur Jenderal Perdagangan Luar Negeri Kemendag Indrasari Wisnuwardana.
Sebagai salah satu seorang tersangka.
Muhammad Lutfi juga menyatakan pihaknya juga telah menginstruksikan jajaran Kemendag.
Untuk membantu proses penegakan hukum yang tengah berlangsung atas kasus tersebut.
Selain itu, per 20 April, Menteri Perdagangan menunjuk Dirjen Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga.
Ferry Anggriono sebagai PLT Dirjen Daklu.
Serta menunjuk Inspektur Jenderal Kemendag Didik Nurdiatmoko sebagai PLT Kepala Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi.
Yang sebelumnya dijabat Indra.
Kami menyatakan dengan tegas.
Kementerian Perdagangan tetap dan terus mendukung proses hukum yang tengah berjalan saat ini.
Kementerian Perdagangan juga siap memberikan informasi yang diperlukan dalam proses penegakan hukum.
Tindakan korupsi dan penyalahgunaan wewenang menimbulkan kerugian negara.
Dan berdampak terhadap perekonomian nasional.
Serta merugikan masyarakat.
Kami juga telah menginstruksikan jajaran Kemendag.
Untuk membantu proses penegakan hukum yang tengah berlangsung.
Kami menghormati proses hukum ini dan berharap proses hukum dapat berjalan dengan baik.